Tahun 2018, Organisasi Kesehatan Dunia melaporkan terdapat kejadian satu Down syndrome.
Dari 1.000 kelahiran. Diperkirakan ada 4 juta penderita di seluruh dunia. 300 ribu di antaranya.
Terjadi di Indonesia. Uswatun Hasanah Nur Maulida yang akrab dipanggil Uswah adalah satu dari
Ratusan ribu anak di Indonesia yang mengalami Down syndrome. Didampingi kedua orang tuanya,
Uswah menampilkan tarian yang memukau. Berangkat dari kota Malang, Uswah antusias ingin menunjukkan
Kemahirannya dalam menari di hadapan ratusan tamu undangan. Menari adalah kegemaran Uswah sejak kecil.
Nari Mojopriyangan sama nari topeng. Belajar di rumah. Gimana belajarnya? Dari YouTube. Nari senang.
Mau suka nari.
Bagi orang awam, gerak tarian Uswah tampak tak sempurna. Namun, bagi Nurwanti, orang tua Uswah,
Tarian uswah adalah pencapaian. 21 tahun, ia setia menjadi pegangan bagi jemari mungil.
Uswah. Melalui anak-anak Down syndrome, Nurwanti belajar arti ketulusan. Di keluarga kami tidak ada, saya juga tidak.
Pernah tahu tentang Down syndrome, tiba-tiba usia segitu, 3 bulan 8 hari itu anak saya divonis Down syndrome dan saya nggak ngerti Down syndrome.
Itu apa? Terus itu umur 9 tahun udah bisa apa-apa, udah bisa ngomong, nggak bisa apa pun, hanya tidur saja.
Kan harus disabilitas. Ya, anak itu titipan gitu. Jadi itu ya saya didik, saya asuh sebaik-baiknya karena itu titipan dari Allah.
Anak-anak Down itu mengajari kita ketulusan, keikhlasan, hidup apa adanya.
Ceria dan sukacita puluhan anak penyandang Down syndrome terpancar dalam pentas seni yang digelar untuk menyambut Hari Down Syndrome Dunia itu.
Mengusung tema With Us Not For Us, pentas seni ini diharapkan memunculkan kesadaran bahwa anak-anak Down syndrome memiliki hak dan kesempatan yang sama.
Ya harapannya kalau pemerintah untuk mewadahi mungkin ditampung untuk bisa bekerja atau apa yang udah dewasa ya.
Atau udah remaja udah selepas sekolah, mungkin bisa diwadahin.
Apa, sosialisasi anak itu tidak stuck di situ aja, biar bisa, oh aku ini udah bekerja nih.
Mereka bersama dengan kita semua itu artinya mereka bukan objek, tapi mereka subjek yang mereka ternyata juga punya kepandaian, punya keterampilan yang tentu harus kita tampilkan di dalam satu kesempatan-kesempatan seperti ini.
Ada angklung. Dalam keanggotaan Persatuan Orang Tua Anak Down Syndrome Jatim, ada sekitar 400 anak yang mendapat pendampingan dan tumbuh dengan potensi masing-masing.
Menanti keluasan infrastruktur ruang kreasi yang setara.
Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.